Atika, ini abang anterin undangan dari Bang Haji Muhyiddin.
Buat peresmian toko barunya.
Acara kayak gituan mah ngebosenin banget kale.
Yang ada ntar Tika mati kaku di sono.
Kecuali Abang Robi tersayang juga datang.
Atika pasti belain datang.
Udah deh, kagak apa-apa.
Daripada kagak dapet ya. Iya.
Dasar lu pada mata duitan.
Apa lagi sih?
Buat keluarga Sobari gue yang nganterin.
Mut, abang gak mau orang miskin diundang.
Ini acara abang.
Untuk orang orang gedean.
Jadi orang miskin kagak.
Orang kaya itu ada karena orang miskin.
Tiap ada orang miskin yang tiap hari duitnya disedotin.
Oh, tenang aja ya sama abang.
Ntar kalau ayah kawinin tuh jande.
Udah kagak gatel lagi.
Udah ane poles sama salep.
Bang, yang antar undangan aneh ya.
Kita jalan ya Pak Haji.
jalan dulu aja
Ada Badar di situ ya.
mak adalah encik
Gunting mulu.
Si Badar, Pak Haji.
Si Badar dari pagi ayo berangkat sampai pulang.
Kayaknya si Badar mau malah Pak Haji, tolongin.
No, Pak Haji, no.
No, orang yang lagi berdiri di bawah pohon, Pak Haji.
ya udah sini aja
Lu ngapain sih diri di sini?
Eh, Dar, gue mau nanya sama lu nih.
Lu lihat nih orangnya ketakutan.
Gua curiga si Ipul tuh sekongkol sama Muhyiddin.
Makanya gue ikutin terus dia.
Sekongkol apaan sih?
Lu punya bukti nggak?
Kalau nggak punya bukti jangan nuduh sembarangan.
Justru itu lagi gua cari.
Ntar kalau ada buktinya, gua ceritain sama lu, Ji.
Udah Ji, yang itu nggak usah lo pikirin.
Ntar urusan gua ngurusin itu.
Ya udah, gue pamit dulu ya, Ji.
Salam buat Poro dia.
Neng Atika, ini abang anterin undangan dari Bang Haji Muhyiddin.
Buat peresmian toko barunya.
Dateng ya.
Acara kayak gituan mah ngebosenin banget kale.
Yang ada ntar Tika mati kaku di sono.
Kecuali Abang Robi tersayang juga datang.
Atika pasti belain datang.
Ya udah Atike, nggak usah ngarepin Robi.
Robi udah bilang dia kagak feeling alias kagak cinta sama Atike.
Makanya terima cinta abang ya.
Sama duda kayak abang.
Atike, biar tuir begini gue punya 21 kontrakan.
Cukup buat ngidupin lu.
Ogah, daripada abang berisik ya, mendingan pulang deh.
Atika kagak mau sama duda kayak abang.
Kita sama-sama second, ya.
Jangan saling menghujat.
umur bukan perutnya
Umur bukan patokan.
Yang penting tarikannya.
Gini-gini gue belum pernah turun mesin.
Kalau lo biar seksi, udah turun mesin, ganti oli tiap hari.
Ajar pakai.
kurang kurang pergi cepetan
kurang ajar ya
Mendingan pergi, pulang, pulang, pergi cepetan buruan. Kurang ajar.

Lu ngapain masuk rumah gue?
Lu mau maling ember ya?
Dengerin dulu Baskom.
Gue kemarin mau nganterin undangan.
Dari abang gue buat lo.
Diusir sama anak lu.
Aku gak percaya.
Lu pasti lu mau yang macem-macem sama anak gue ya?
Anak lu tuh kesambat, kesurupan tuh.
Yang bener lu.
Lihat sendiri, obatin sekarang.
Kalau kagak dia ngamuk nih di kampung.
Rusak semua gara-gara dia.
jangan jangan dia tiga puluh tujuh lah
Aduh.
kurang ajar mbak be
Kurang ajar.
Aduh.

Mana bau lagi, kurang ajar.
Emang dasar setan ya abang mah.

Bener tuh.
Mahmud. Nanti kalau ketemu.
mbak be pergi pergi
Kayaknya apa yang dilakuin si Badar.
Ada kaitannya deh bang sama si Joni anak kita.
Iya, tapi kenapa si Badar ikut campur urusan keluarga kita, Peh?
Au, itu kan urusannya abang.
Yang pasti ya, kalau ada apa-apa lagi nih sama si Joni anak kita.
Terus abang punya rencana lainnya macem macem yang ayah kagak tahu soal si Joni.
Ingat tuh, Bang, baik-baik.
Iya, Be. Iya.
Be, nyari.
Dia udah denger belum?
Kalau Pak Haji Muhyiddin pengen nyembelih kambing.
Keren ya, pasti nanti banyak sate kambingnya.
Kita juga sebentar lagi bakalan potong kambing.
Mak, nggak baik ikut ikutan kayak begitu.
Itu tandanya sirik.
Si Joni kan udah jadi anak lu berdua.
Nah, emak punya niatan pengen kekahin dia nih.
Kalau yakin itu namanya nazar.
Kalau ada rezeki, kenapa nggak kita laksanain?
Iya juga ya, Bang. Ros setuju sama pendapatnya emak.
Kok lu diam aja sih?
Lam, gak setuju ya sama usulan mak?
Kambing hore.
besok kita mulai db